Halo sayang, kenapa kamu gak cerita aja sih sama aku?
Kalau kamu juga punya kilang minyak.
Jadi kan aku nggak perlu berterima kasih sama kamu, sayang.
Kamu nggak makan?
Gak doyan makanan apaan tuh kayak gitu.
Kasian banget sih kamu.
Kamu itu nggak nafsu makan ya?
Makannya pakai kuah ya.
Biar tambah enak.
Sekarang pasti rasanya lebih enak.
Maaf Pak, apa ini taruh di gudang juga?
Jaket ini ditemukan di dalam mobil.
Dan kaos ini di kapal pesiar.
Ini buat kamu.
Ya makanya gue buatin jadwal ini.
Semua yang tercantum di sini, ini semua yang lo kerjain dulu.
Jadi kalau lu ngerjain semuanya, ingetan lu itu akan kembali lagi.
Gue pernah ngelakuin ini semua.
Ya itu gara-gara lo itu hilang ingatan.
Kalau lu sayang sama gue, harusnya lu lakuin ini semua.
Bukan lu maksa sama gue seenaknya.
Kalau kamu menghindar terus, ingatan kamu itu gak akan kembali.
Susah untuk kembali.
Ya itu kalau emang bener.
Jangan-jangan lo manfaatin gue gara-gara gue gak inget semuanya.
Dan aku gak mungkin punya pikiran sejelek itu.
Kalau gue nolak ngelakuin ini semua, lu bakal ngusir gue.
Ya nggak mungkin lah saya.
Kamu itu pacar aku.
Udah pokoknya kamu kerjainnya semua.
Gak usah ngebantah.
Aku tahu yang paling baik buat kamu itu yang mana.
Gue gak percaya omongan dia.

Mulai sekarang, kamu gak akan bisa protes lagi sama aku.
Kenapa sih Pak Edi aneh gitu mukanya?
Jangan-jangan apa Pak Yadi?
Jangan-jangan itu tadi arwahnya Non Cleo yang tadi mau narik Mas ke dalam laut, Mas.
Masa sih, Pak Edi?
Ya bisa aja.
Ngomong jangan sembarangan Pak Yadi, bikin takut aja Pak Yadi.
Karena kan.
Saya nggak percaya sama beginian, Pak Yadi.
Nggak percaya saya, pergi yuk.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Tapi jangan jual kapal ini, Pak Edi.
Mas, mas, tunggu, Mas.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.